Kamera pengawas merekam aksi pencurian di sebuah tempat pencucian mobil.
Di Pagedangan, Kabupaten Tangerang, Banten pada Sabtu 23 April.
Tiga orang pelaku awalnya memarkirkan armada angkutan kota yang mereka pakai.
Di samping besi penutup selokan milik tempat pencucian mobil.
Pada percobaan pertama, mereka gagal membawa besi penutup selokan berukuran besar.
Lantaran telah dilas oleh pemilik tempat pencucian mobil.
Akhirnya para pelaku mengalihkan incarannya ke penutup selokan yang berukuran.

Usai menjalankan aksinya, ketiga pelaku kriminal ini langsung kabur.
Ditemui pada Minggu sore, pemilik tempat pencucian mobil mengaku.
Pencurian di tempat usaha miliknya sudah dua kali terjadi.
Ia pun akhirnya berinisiatif mengelas penutup selokan berukuran besar miliknya.
Sementara di ibu kota, kamera pengawas juga mengabadikan.
Ulah dua orang pria saat membawa kabur satu unit sepeda motor milik Marbut.
Atau pengurus Masjid Al.
Istiqomah, Cakung, Jakarta Timur.
Pada Minggu dini hari.
Sebelum beraksi, kedua maling mengamati situasi di sekitar halaman masjid.
Dengan cara berpura-pura mengambil air wudhu.
Setelah merasa situasi aman, seorang pelaku yang menjadi eksekutor.
Lantas membawa kabur sepeda motor milik korban.
Korban baru menyadari kendaraannya raib di gondol maling.
Ketika hendak membeli makanan berbuka puasa untuk jemaah masjid pada Minggu sore.
Namun korban hingga saat ini belum melaporkan.
peristiwa yang terjadi di kota

Tim Liputan CNN Indonesia.